Sementara itu, calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto dalam pidatonya di Mojokerto, Jawa Timur menyebut mencurigai potensi pembagian uang dilakukan elit Jakarta pada pemungutan suara 17 April nanti.
Tim kampanye nasional pasangan calon nomor urut 01 menegaskan mereka tidak memiliki niat melakukan money politics seperti yang dituduhkan.
Wakil Ketua TKN Jokowi Ma'ruf, Arsul Sani mengaku kubu mereka tidak merasa tersindir oleh pernyataan Prabowo tentang adanya elit yang berpotensi membagikan uang pada 17 April nanti.
TKN justru menyayangkan pidato yang disampaikan Prabowo bisa memperkeruh situasi menjelang pemungutan suara.
TKN mengimbau Prabowo dan pendukungnya agar tidak melontarkan pernyataan yang membuat pemilih takut menggunakan hak suara.
Ya, itulah kita juga yang apa.
Tidak bisa memahami ya dari Pak Prabowo, statementnya itu selalu mulai dengan prasangka, suudon sering kali gitu.
Nah, ini kan kemudian karena yang berstatement Pak Prabowo kan kemudian mengalir ke bawah ya.
Kemudian kalau sudah ke bawah itu pasti ditambah-tambahi ya, dikreasi sendiri narasinya yang lebih seram daripada itu.
Nah, kalau seperti ini terus, saya kira ya memang pemilu kita tidak.
Dikutip dari detik.com, Capres nomor urut 02 Prabowo Subianto menyebut para elit di Jakarta berniat membagi-bagikan uang menjelang Pilpres 2019 tanggal 17 April.
Ketua Umum Partai Gerindra ini menjelaskan bagi-bagi uang itu hanya akan membuat senang rakyat Indonesia selama 1 sampai 3 hari.
Prabowo menilai bagi-bagi uang justru akan menghancurkan masa depan generasi bangsa Indonesia.